Saya nggak jadi gembira.
Pak, tasnya ketinggalan, Pak.
Kasian ya Pak Amir.
Ikut merasakan apa yang dirasakan Pak Amir ya?
Ngerasain hal yang sama nih.
Kamu jadikan jemput aku?
Aku sih mau.
Tapi ya itu, Bebe.
Kamu gak perlu takut.
Yang di rumah sekarang sama aku cuma Tante Rere.
Sekarang juga aku meluncur ke rumah kamu ya.
Aku langsung jemput kamu.
Tunggu aku ya, sayang.
Dadah, hati-hati ya.
Mama mau ke sekolahan Boy.
Soalnya kan kamu belum bisa masuk sekolahan.
Kalau mama ngomong sama kepala sekolah kamu.
Kamu bisa dikasih ujian susulan.
Aduh, gak usah, Ma.
Kok gak usah?
Boy malahan pengen ujian sekarang aja, Ma.
Udah sehat ini.
Duh, mama kan belum tahu kondisi kamu tuh udah bener bener sehat.
Udah belum masuk sekolah atau belum?
Jangan dulu deh kalau menurut mama mah.
Ih, bener kan?
Boleh cek kondisi anak saya?
Apakah udah bisa ke sekolah atau udah boleh pulang atau gimana gitu?
Kalau untuk pergi sekolah.
Sebaiknya jangan dulu.
Bu ini banyak-banyak saja beristirahat di rumah.
Dan satu hal lagi.
Jangan melakukan aktivitas yang berat-berat dulu.
Oh gitu ya dok ya.
Jangan dulu, Boy.
Tapi saya udah sehat kok, Dok.
Udah kuat ini.
Saja kuat, Boy.
Tetapi kondisi fisik dan organ tubuhmu kan belum sepenuhnya pulih.
Ya, perlu waktu untuk pemulihan.
Jadi untuk sementara ya lebih baik istirahat saja lah dulu di rumah.
Kalau gitu terima kasih banyak ya, Dok.
Kalau begitu saya permisi dulu. Oh iya. Ya, Boy.
Boleh, nak.
Udah deh kamu istirahat aja.
Mama ke sekolahan minta izin.
Ih, enggak, enggak.
Mama sama sekali gak berasa direpotin.
Ya udah, Mama hati-hati ya di sekolah.
Hah? Mama hati-hati di sekolahan.
Emang mama ke sekolah anak macan apa?
Anak manusia tau.
Ada teman saya di sekolah, Ma, namanya Supri.
Mama kan cantik.
Jadi kalau ketemu yang namanya Supri, hati-hati gitu ya?
Banyak sih, bukan cuma Supri doang.
Wah, kamu ntar papa cemburu lagi gitu.
Papa bisa cemburu sama Supri.
Lo ngapain? Kok megang sapunya gitu?
Gini tante megang sapunya.
Mungkin orang di depan itu pasti Ian kan?
Cowok yang sama mama kamu dalam deket-deket sama kamu?
Lama banget sih Bebek Melmel.
Ganteng-ganteng gini lama.
Tante salah, itu Mondi tahu Tante.
Aduh Tante, kan Tante tahu seleranya Mama tuh kayak gimana.
Udah kenal mama kan ya dari kecil ya?
Emang mama kan ya gitu deh seleranya.
Iya sih.
Itu beneran jelek banget sih.
Tapi Anoman aja masih mendingan gitu putih.
Ini hancur banget.
Susah dijelasin sama kata-kata.
Jadi itu beneran Mondi?
Ya udah deh.
Maaf ya nungguin lama.
Nggak lama kok.
Aku sih nungguin kamu seumur hidup aku juga gak apa-apa.
Ih, so sweet banget.
Yuk kita jalan yuk.
Mon.
Jagain Meli ya.
Pagi, Bu Devi. Hari ini gembira banget. Pak Amir tahu aja kalau saya lagi happy banget. Apa sih saya nggak tahu.
Dari Bu Devi. Auranya beda hari ini. Syukurlah kalau Bu Devi gembira. By the way, anyway, Bas.
Swe, apakah gerangan yang membuat Bu Devi jadi gembira? Oh, itu Pak. Jadi kan tadi malam tuh saya ulang.
Tahun tuh, Pak. Terus udah gitu Chandra ngasih surprise sama saya. Nah, udah gitu saya seneng banget, Pak. Soalnya
Chandra tuh melamar saya, Pak. Dan saya terima lamarannya. Oh my God, I'm so happy, Pak. I'm so happy. Okay, sorry, terlalu.
Bersemangat, Pak. Ya, saya lagi senang banget.
Oke. Mampir kok malah congok gitu sih, bukan ikut seneng. Nggak apa-apa, Bu. Saya nggak jadi.
Gembira. Permisi. Pak, tasnya ketinggalan, Pak. Oke.
Kasian ya Pak Amir. Kenapa, Kang? Ikut merasakan apa yang dirasakan Pak Amir ya?
Ternyata tuh gue emang lebih ganteng kal daripada lu. Buktinya, Meli aja sekali gue tembak langsung.
Klepek-klepek sama gua. Cie, belagu lu ya. Bukan belagu, Kal, tapi fakta yang berbicara.
Boy aja lewat sama gua. Lewat mana? Lewat Taman Mini. Ganteng sih iya, tapi jomblo. Mendingan gua lah.